Pemerintah menambah pasokan vaksin COVID-19 di Indonesia pada Senin 8 Maret 2021 pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Indonesia menerima vaksin AstraZeneca sebanyak 1,1 juta dosis di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten dalam bentuk produk jadi.
Vaksin AstraZeneca ini merupakan bagian awal distribusi vaksin melalui jalur kerjasama multilateral global untuk vaksin dan juga imunisasi melalui COVAX Facility.
Indonesia menerima pengiriman pertama vaksin AstraZeneca sebanyak 1.113.600 vaksin dalam bentuk jadi.
Vaksin AstraZeneca sendiri sudah mendapat persetujuan dan masuk dalam daftar penggunaan darurat WHO pada bulan Februari yang lalu.
Dan pada hari ini, Indonesia menerima pengiriman pertama vaksin AstraZeneca.
Sebesar 1.113.000.
Vaksin jadi dengan total berat 4,1 ton yang terdiri dari 11.136 karton.
Jumlah 1.113.600 vaksin ini adalah bagian awal dari batch pertama pemberian vaksin melalui jalur.
Jalur multilateral.
Vaksin COVID-19 produksi AstraZeneca sebanyak 1,1 juta dosis tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Senin petang.
Vaksin produk AstraZeneca ini dikirim dalam bentuk produk jadi.
Untuk mengetahui seperti apa jenis vaksin AstraZeneca ini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Hemas Liktika yang akan melaporkan langsung dari Jakarta.
Hemas, selamat malam. Seperti apa tadi proses kedatangan dari vaksin AstraZeneca?
Dan nantinya apakah setelah diterima.
Proses berikutnya ini akan diapakan lagi vaksin AstraZeneca ini?
Ya, selamat malam Reinhardt. Betul sekali tadi telah disampaikan langsung dalam konferensi persnya melalui Ibu Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Di mana hari ini Indonesia telah menerima sebanyak 1,1 juta dosis vaksin jadi yang dikeluarkan melalui pabrikan AstraZeneca dari Inggris.
Dan sebelumnya Indonesia sendiri sudah menerima vaksin melalui pabrikan Sinovac dari China.
Di mana pada tahapan pertama dan tahapan kedua telah diberikan pada akhir tahun 2020 sebanyak 3 juta vaksin bentuk jadi dari Sinovac.
Lalu kemudian dilanjutkan dengan pemberian vaksin, maksudnya penerimaan vaksin tahap ketiga, keempat, dan kelima melalui bentuk bulk atau bentuk bahan baku begitu.
Yang kemudian akan diolah di Indonesia sendiri.
Lalu kemudian seperti yang disampaikan sebelumnya oleh Presiden Joko Widodo melalui konferensi pers dalam peringatan kemarin satu tahun COVID-19 di Indonesia.
Dinyatakan bahwa saat ini sudah ada 38 juta dosis vaksin COVID-19 dengan rincian 3 juta dosis vaksin jadi dan 35 juta dalam bentuk bahan baku vaksin.
Lalu kemudian pada hari ini.
Senin 8 Maret 2021 telah diterima kembali kedatangan vaksin AstraZeneca dari Inggris sebanyak 1.113.600 dosis vaksin jadi.
Dan dikatakan oleh Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, Indonesia membutuhkan sekitar 426,8 juta dosis vaksin untuk kemudian dapat mencapai herd immunity atau kekebalan kelompok.
Yang rencananya kebutuhan ini akan dipenuhi melalui 5 jenis vaksin.
Dan saat ini Indonesia sendiri telah memiliki dua jenis vaksin yang hadir di Indonesia, yaitu Sinovac dan juga vaksin dari AstraZeneca.
Lalu vaksin AstraZeneca ini juga dikembangkan dari virus yang biasanya menginfeksi simpanse dan dimodifikasi secara genetis.
Dan ini berbeda dengan vaksin Sinovac yang kemudian merupakan menggunakan platform inactivated virus atau virus yang kemudian dimatikan.
Lalu tentu saja diharapkan dengan kedatangannya kedua vaksin ini.
Ini dapat menjadi salah satu usaha bagi Republik Indonesia untuk dapat mencapai herd immunity dan juga untuk menghentikan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Dan seperti yang tadi dikatakan oleh Ibu Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bahwa kedatangan vaksin dari AstraZeneca ini merupakan keberhasilan dari kerjasama multilateral yang melibatkan berbagai pihak dan juga ada kerjasama dari berbagai pihak internasional.
Untuk meningkatkan vaksinasi COVID-19 di negara berkembang termasuk di Indonesia.
Dan diplomasi vaksin ini akan terus dilakukan untuk dapat membangun resiliensi kesehatan dan juga memulihkan keadaan perekonomian di negara kita yang meskipun demikian tentu saja.
Masih perlu adanya dukungan dari para masyarakat untuk tetap menerapkan protokol kesehatan 3M, yaitu memakai masker, menjaga jarak, dan sering-sering mencuci tangan.
Terima kasih Hemas untuk laporan Anda terkait dengan kedatangan dari vaksin AstraZeneca.